Pasca pecahnya serangan antara pasukan Israel dan milisi Palestina Hamas terjadi, ribuan warga sipil harus meregang nyawa.
Warga yang selamat pun harus bertahan hidup di tengah ketakutan dalam gempuran.
Sementara peran PBB dalam menjaga perdamaian dunia seakan tumpul dan dipertanyakan.
Kini beragam kritik menghujani PBB mempertanyakan peran aktifnya mengatasi konflik Israel-Palestina.
Kita akan membahas lebih jauh mengenai situasi ini bersama Hasibullah Satrawi, pengamat politik Timur Tengah dan dunia Islam.
Selamat sore Pak Hasibullah, apa kabar?
Selamat sore Mbak Ayu, alhamdulillah sehat Mbak Ayu. Baik, alhamdulillah.
Pak Hasibullah, mungkin ini juga menjadi pertanyaan banyak masyarakat.
Kalau kita melihat konflik di Israel dan Palestina sudah sangat, kita bisa bilang semakin parah seperti itu.
Lalu mengapa Dewan Keamanan PBB
PBB hingga saat ini terkesan masih tutup mata dan telinga.
Padahal sudah ada ribuan warga yang harus meregang nyawa dalam konflik yang terjadi ini.
Ya, menurut saya tragedi seperti yang sekarang terjadi di Gaza.
Atau sebelumnya juga terjadi di Ukraina dan mungkin juga di tempat-tempat lain.
Sejatinya ini bisa menjadi koreksi bagi para ahli hukum, bagi para politisi.
Bagi para tokoh, terutama yang katakanlah membawa ide-ide besar tentang kehidupan modern yang lebih berperi kemanusiaan.
Lebih adil dan lebih bijaksana di dalam menghadapi konflik yang terjadi di dunia.
Kenapa? Karena seperti kita lihat ketika PBB sekarang dihadapkan kepada peristiwa seperti yang terjadi di Ukraina.
Seperti yang terjadi di Gaza, maka itu sangat terlihat bolongnya.
Terlihat kekurangannya, dan di situ kemudian sebagai manusia modern yang kita ingin tidak seperti zaman-zaman purba.
Di mana kekerasan dilakukan atas nama kekuasaan.
Maka menurut saya memang PBB ataupun organisasi lain yang kita harapkan dia bisa menjadi payung.
Dan cara kita berorganisasi secara dunia itu bisa dilakukan reformasi ataupun perbaikan-perbaikan.
Dan salah satu yang harus diperbaiki menurut saya memang.
Bagaimana bisa mengatur agar tidak ada keadaan yang bisa menyandra salah satu pihak yang diberikan wewenang di situ.
Nah, sekarang ini kan kenapa PBB tidak bisa bertindak seperti yang ditanyakan oleh Mbak Ayu.
Karena kan sistem di PBB, terutama di Dewan Keamanannya, itu menggunakan sistem veto.
Di mana kalau veto itu sudah dikeluarkan oleh satu orang, maka resolusi apa pun.
Atau oleh satu negara maksud saya.
Maka resolusi apa pun tidak bisa dilanjutkan.
Nah, inilah yang kemudian membuat proses hukum.
Proses pemberian mandat internasional kepada peristiwa seperti yang terjadi di Gaza.
Itu tidak pernah mencapai hasil yang diharapkan.
Karena walaupun banyak negara-negara yang mendukung sebuah resolusi yang mengecam Israel.
Yang mendukung kemerdekaan Palestina.
Lalu kemudian dibawa ke Dewan Keamanan PBB.
Dan di Dewan Keamanan PBB ada satu aja negara yang menggunakan hak veto.
Maka resolusi itu, maka peraturan itu akan kandas di tengah jalan.
Nah, itulah yang kemudian menjadi sandra bagi lahirnya sebuah sistem tatanan yang lebih berkeadilan bagi masyarakat.
Sesuai dengan HAM yang kita jadikan sebagai payung hukum, payung nilai bagi kita yang punya.
Jika kita ingin menjadi hidup lebih damai dan lebih damai dalam kehidupan seperti sekarang.
Jadi sebenarnya ada masalah atau ada pertimbangan tentang hak veto seperti itu dalam PBB untuk bisa mengambil langkah resolusi.
Tetapi kalau kita lihat situasinya saat ini sudah cukup genting, Pak Hasbullah.
Karena kita juga bisa melihat sudah banyak orang atau masyarakat yang harus meregang nyawa akibat konflik ini.
Lalu dengan sistem yang sekarang berlaku di PBB,
Apa sebenarnya langkah strategis yang bisa diambil untuk resolusi konflik Israel-Palestina?
Kalau di apa namanya pada level organisasi menurut saya memang secara hukum itu agak susah diharapkan seperti apa gitu.
Makanya mungkin ini lebih kepada seruan moral dalam tanda kutip, seruan-seruan agar para pihak yang menjadi anggota tetap.
Dewan Keamanan PBB dan mempunyai hak veto, itu betul-betul menggunakan, kalau dalam bahasa Arab itu disebut sebagai domir.
Untuk berbicara.
Secara adil dan sekali lagi ini mementingkan kepentingan masyarakat dunia.
Nah, sebenarnya di poin itu apa yang disampaikan oleh pengurus besar Nahdlatul Ulama dalam edarannya terakhir.
Itu menurut saya sangat sangat sangat mengerti persoalan.
Karena di salah satu poinnya PBNU menyarankan agar dunia atau negara-negara yang memiliki hak veto tidak menggunakan hak vetonya.
Ketika sudah mulai ada resolusi atau rancangan yang akan kita gunakan.
Atau yang diharapkan bisa menyelesaikan konflik Palestina Israel.
Kalau itu terwujud, menurut saya keadilan yang bisa dilihat oleh masyarakat dunia itu bisa dirasakan.
Walaupun Mbak, dalam kasus seperti ini kan selalu saya menyebutnya masyarakat dunia terjebak dalam lagu lama.
Apa itu lagu lamanya?
Satu pihak mendukung Israel dengan pendekatan hak membela diri.
Nah, inilah yang kita lihat dari negara-negara barat yang selama ini berada di belakang Israel.
Di sisi lain hak untuk merdeka.
Yang itu diberikan kepada Palestina dan didukung oleh negara-negara yang ada di belakangnya.
Saya menyebut lagu lama dan ini sungguh-sungguh nggak enak di telinga.
Minimal saya secara pribadi ya, sebagai pribadi yang mengikuti kasus ini.
Karena kalau dunia tetap dengan dua lagu ini, maka tragedi seperti yang hari ini terjadi di Gaza akan terulang lagi.
Dan masing-masing kita akan melihat sebuah kontroversi.
Satu merasa benar dan sisi lain merasa benar pihak lainnya.
Sementara korban sipil itu berjatuhan dan kita hanya bisa berpangku tangan dan seakan-akan tidak ada hukum yang bisa memberikan kepastian di situ.
Nah, dalam konteks itu menurut saya diskusi kita ada relevansinya.
Yaitu PBB yang untuk sementara kalau ini belum diperbaiki secara lebih bagus, maka sekarang seperti dianjurkan oleh PBNU, kita
Minta kita ketuk nurani para negara ini.
Untuk tidak menggunakan apa namanya.

Menggunakan apa namanya di dalam membahas rancangan yang dibuat.
Biarkanlah menjadi sebuah musyawarah mufakat.
Ini kalau dalam konteks kebangsaan kita.
Memang veto itu bagian daripada demokrasi.
Tapi musyawarah mufakat, suara terbanyak itu pada akhirnya kadang-kadang lebih mencerminkan keadilan publik.
Lebih mencerminkan keadilan global.
Dan saya yakin kalau itu dibuat, maka
Persoalan seperti Palestina atau bahkan Ukraina sekalipun itu bisa memberikan jalan.
Nah sekarang kalau dalam Palestina tidak dijadikan pembelajaran.
Koalisi-koalisi Barat dalam hal ini bisa belajar dari kasus Ukraina.
Dia mau menggunakan resolusi apa pun akan mentok karena vetonya akan digunakan oleh Rusia atau bahkan China.
Sekarang gunakan itu sebagai cermin untuk melihat betapa peliknya.
Atau masalah yang terjadi di Palestina ini.
Kalau masih disandra dengan veto,
Maka sebagaimana di Ukraina, Palestina juga bisa terjadi seperti itu.
Saya tidak menyamakan kasus keduanya.
Tapi kurang lebih tantangannya kurang lebih sama.
Kasusnya secara detail berbeda.
Tapi kurang lebih kasusnya ada kesamaan, terutama dalam konteks bagaimana sebuah resolusi bisa mentok.
Gara-gara penggunaan hak veto yang dimiliki oleh anggota.
Tetap Dewan Keamanan PBB.
Baik, Pak Hasibullah, berdasarkan penjelasan Anda dan juga dinamika yang terjadi di tubuh PBB,
Menurut Anda, apakah ada potensi negara menggunakan hak vetonya dalam konflik Israel-Palestina ini?
Kalau mengacu kepada sejarah dan kejadian yang sudah terjadi.
Kemungkinan itu sangat besar.
Terkecuali, sekali lagi kita berharap ini bisa muncul fajar keadaban modern baru.
Yang tercermin daripada terselesaikannya konflik Palestina-Israel.
Saya selalu mengatakan di banyak kesempatan saya mendukung nilai-nilai yang selama ini.
Menjadi nilai kita semua tentang kemanusiaan, tentang kesetaraan, tentang melindungi yang lemah ya.
Yang itu tercermin dalam nilai-nilai yang disebut sebagai nilai-nilai Barat.
Tapi konflik Palestina Israel menurut saya menjadi kayak semacam apa ya, tumor.
Kayak semacam penyakit di dalam peradaban ini.
Kita menjadi seakan-akan tidak punya contoh tentang keadaban hebat itu.
Ketika sudah masuk dalam konteks Palestina Israel.
Di mana HAM dalam konteks Palestina Israel?
Di mana penghargaan kepada katakanlah keyakinan, kita bicara toleransi.
Umat untuk bisa melaksanakan agama secara baik.
Kita dukung orang bisa menjalankan imannya.
Di mana itu bisa terwujud di Palestina dan Israel.
Nah, sekali lagi saya mengatakan dan saya mendukung.
Apa namanya, nilai-nilai besar kita semua tentang modernisme, tentang HAM tadi.
Dan Palestina Israel adalah menjadi PR bahwa masih ada soal berkaitan dengan nilai-nilai itu.
Ketika itu terjadi di Palestina dan Israel.
Nah, oleh karena itu saya selalu mendukung solusi dua negara yang berdampingan secara damai.
Karena itulah yang menurut saya nanti bisa jadi contoh baik.
Mari kita dukung kemerdekaan Palestina agar tidak ada lagi penjajahan di muka bumi ini.
Dan kita juga dukung agar Israel diterima secara damai.
Berdampingan dengan masyarakat Palestina.
Sebagaimana situs-situs bersejarah yang ada di kompleks Palestina Israel ini.
Berdampingan secara baik di antara satu agama dengan agama yang lain.
Baik, Pak Hasibullah. Pak Hasibullah, terakhir ini adalah konflik yang latar belakangnya
Kalau kita melihat sampai beberapa waktu ke depan.
Ternyata belum ada langkah yang progresif yang diambil untuk mengantisipasi perang ini.
Apakah Anda melihat potensi konflik yang lebih besar ke depannya seperti apa?
Dan bagaimana pengaruhnya dengan Indonesia? Singkat saja, Pak.
Sebenarnya perkembangan terbaru ini sudah hari ke-9 ya, masuk pekan kedua.
Ini belum ada tanda-tanda konflik ini akan meredah.
Yang ada justru sebaliknya. Ada tanda-tanda konflik ini makin membesar.
Kalau ditanya apa indikatornya, banyak peristiwa yang bisa kita sebutkan sebagai indikator.
Satu, misalkan ya.
Kontak senjata ataupun pengeboman yang serangan yang dilakukan oleh Israel maupun Hamas masih terus terjadi.
Yang kedua, sikap daripada negara-negara besar, bahkan termasuk Amerika,
Itu menunjukkan bahwa situasinya belum akan membaik.
Berita terbaru, Amerika sedang mengirim juga kapal induk kedua.
Kapal induk kedua.
Nah, ini artinya apa? Bahkan Amerika juga memberikan bukan anjuran.
Tapi kayak semacam informasi bagi warga negaranya yang ingin apa namanya dievakuasi.
Yang ingin keluar dari Israel.
Nah, orang yang mengikuti tentang politik dan konflik itu menandakan sesuatu.
Bahwa tidak cukup aman bahkan Israel sendiri sekarang untuk warga Amerika gitu.
Dan yang ketiga, misalkan pernyataan-pernyataan beberapa pimpinan negara di kawasan, terutama Iran.
Yang jelas memberikan batas kepada Israel bahwa kalau terus memburuk dikhawatirkan ini konfliknya bisa makin ke mana-mana.
Artinya apa? Ada kemungkinan eskalasi terus terjadi.
Dan terutama saya melihat ini kan nanti akan memuncak kalau operasi darat Israel sudah ambil langkahnya.
Yang hari ini sampai hari ini belum diambil. Dia mundur terus, mungkin karena bacaan dan pertimbangan di lapangan yang tidak terlalu mendukung.
Nah, oleh karena itu menurut saya semua pihak termasuk Indonesia.
Mestinya melakukan segala daya dan upaya untuk meredam untuk masa sementara.
Meredam konflik ini dan menyelesaikannya dalam waktu yang terukur.
Kenapa Mbak Ayu? Kalau kita lihat, pada akhirnya konflik ini konflik yang masuk ke rumah kita, ke negara kita masing-masing.
Sekarang sudah terjadi di mana-mana, di mana rakyatnya mendukung Palestina.
Tapi pemerintahannya mendukung Israel. Nah, artinya apa?
Masalah konflik ini bisa menyebar ke mana-mana, bisa menimbulkan ketidakharmonisan.
Bisa mengganggu kenyamanan masyarakat.
Dan menurut saya logika ini cukup mendasar bagi negara-negara di dunia untuk menyelesaikan kasus ini.
Seadil-adilnya, secepat-cepatnya, sesuai dengan nilai-nilai manusia modern yang kita ikutin bersama-sama.
Baik, kita juga berharap tidak ada eskalasi.
Eskalasi konflik sekaligus juga bisa segera mereda perang di Israel dan juga Palestina.
Terima kasih atas analisa Anda, Pak Hasibullah Satrawi, pengamat politik Timur Tengah dan dunia Islam.
Selamat sore dan sehat selalu.
Selamat sore, Mbak Ayu.